Gitu dong keluar.
Mana sini duitnya?
Gak ditawarin minum dulu?
Kan lo ke sini cuma mau ngembalin duit doang.
Langsung diusir nih, gini doang.
Cepetan kembaliin duit gue, abis itu lo pulang.
Masa ngambil gini doang nggak bisa? Sim apaan sih? Bulan di sekolah.
Yang mendapatkan nilai 10 pada pelajaran kimia.
Dia sekarang mendapatkan nilai 7. Bahkan dia mendapatkan nilai 0 di pelajaran matematika.
Dan Wulan juga sering melamun di kelasnya.
Saya rasa karena Wulan udah mulai pacaran.
Lebih baik kalian putus dulu.
Lebih baik kalian putus dulu.
Nanti saja pacarannya setelah lulus SMA.
Maaf, Kak, tapi.
Ini pasti ada salah paham nih saya.
Saya yakin kamu akan melakukan hal yang sama.
Jika kamu punya adik perempuan.
Nyuruh gue putus sama Wulan.
Hidupku tak berarti tanpamu, hidupku tak berwarna tanpamu, hidupku tak berharga.
Halo Rin, gue udah di depan rumah lo nih.
Keluar dong, gue naik taksi buruan.
Lo di depan rumah gue.
Bentar deh. Lo tau dari mana rumah gue emangnya?
Kan ada sekretaris kelas, Gina, tinggal gue tanya.
Alamat lo di mana?
Ada kan muncul. Ya udah, buruan ah.
Lo ngapain sih ke sini, ha?
Ya mau ngembalin duit lo lah.
Aduh, Samuel, udah besok-besok aja juga bisa.
Balikinnya, gue gak ada di rumah hari ini soalnya.
Nggak ada di rumah.
Terus yang ngintipin gue dari jendela siapa?

aduh gimana ya

Gue tutupin aja deh pakai rambut biar gak kelihatan.
gitu dong keluar
gitu dong keluar
Gitu dong keluar.
gitu dong keluar
Gak ditawarin minum dulu?
Kan lo ke sini cuma mau ngembalin duit doang.

Sam, Sam apaan sih? Sam.
Pipi lo.
Kenapa?
Apa kok. Urusan gue bukan urusan lo.
Ya udah. Ya udah.
Gue langsung diusir nih.
Gak asik loh.
Gue tau kok.
Lo cewek yang hebat.
Dan gue salut sama lo.
Bukan berarti karena lo kuat.
Lo gak butuh pertolongan orang lain.
Jadi kapan pun lo mau cerita,
Tapi nggak sekarang ya. Ya udah. Rin.
Kentang. Darren, suapin aku dong, aku mau balas WhatsApp mama aku.
Oke deh, pasti aku suapin lah.
Ya elah, ini burger kecil amat.
Ini bukan burger, anak burger nih mah.
Coba dulu tapi.
Mau lagi nggak? Nih.
Yang ini aja nih.
Pulang duluan ya.
Ke mana lagi? Kita makan belum ini, belum habis ini.
Gue makan di rumah aja.
Mama gue di rumah masak sarden pakai petek, enak.
Daripada makan di sini, gangguin Darren sama Gina.
Udah, pokoknya ada jerapah kakinya kesemutan.
Sampai jumpa di lain kesempatan.
Gimana reaksinya Bobby kalau ngeliat kita berduaan?
Kamu itu udah berkali-kali aku kasih tahu, masih aja gak ngerti sih, Gin.
Kok kamu salahin aku sih?
Kalau emang itu salah aku, kejar Bobby. Gak usah peduliin aku.
Jadi kayak gini sih lo?
Udah, kau pergi kejar Gina sudah, cepat.

Sini, sini, saya bantuin, Mas.
Maaf nggak sengaja.
Aduh, kok Darren gak ngejar gue sih?
Jangan-jangan dia lebih pentingin ngejar Bobby daripada ngejar gue.
Terus gue pulangnya naik apa nih?
Lan, bisa nggak kita ketemuan sekarang?
Roman ngajak ketemu.
roman banget ngedadang
Sampai jumpa lagi.
udah kita pergi dulu